Senjata di Papua sebagai pahlawan pembangunan di Papua.
Sementara itu, ucapan duka, rasa prihatin hingga harapan untuk penindakan secara tegas terus berdatangan dari berbagai pihak.
Presiden Joko Widodo menyampaikan rasa bela sungkawa kepada seluruh keluarga pekerja yang tewas.
Akibat serangan kelompok kriminal bersenjata di Nduga, Papua.
Pernyataan ini disampaikan dalam jumpa pers di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu siang.
Presiden Joko Widodo menyebut korban tewas oleh kelompok bersenjata di Papua sebagai pahlawan pembangunan di Papua.
Presiden Joko Widodo mengutuk peristiwa tersebut sebagai perilaku kekerasan biadab.
Jokowi mengatakan telah memerintah Polri dan TNI untuk mengejar dan menangkap para pelaku.
Presiden Jokowi juga menegaskan aksi kekerasan itu tidak akan membuat pemerintah takut.
Pemerintah akan tetap melanjutkan pembangunan proyek infrastruktur di seluruh tanah Papua.
pemerintah joko widodo
Saya atas nama rakyat, bangsa, dan negara menyampaikan rasa duka cita yang mendalam kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan.
Dan mari kita bersama-sama mendoakan agar arwah para pahlawan pembangunan Trans Papua ini diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Saya juga telah memerintahkan kepada Panglima TNI dan Kapolri untuk mengejar dan menangkap.
Seluruh pelaku tindakan biadab tersebut.
Menanggapi instruksi dari Presiden, pada Rabu siang Kepala Kepolisian RI, Tito Karnavian menegaskan.
Aksi kekerasan yang dilakukan kelompok kriminal bersenjata di Papua bisa segera diatasi.
Ini eksistensi. Sebetulnya ini eksistensi ada kelompok-kelompok KKB ini ya.
Desember itulah hari penting bagi mereka.
Sehingga 1 Desember ini biasanya mereka untuk menunjukkan eksistensi ada saja.
Mulai dari pengibaran bendera sampai ke penyerangan.
Akar masalah utama dari aksi kekerasan bersenjata oleh kelompok-kelompok ini itu lebih utama karena memang masalah pembangunan.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno juga ikut mengutuk pembantaian sejumlah pekerja proyek pembangunan jembatan.
Di jalur Trans Papua, Kabupaten Nduga oleh kelompok kriminal bersenjata.
Dan kita inginkan ada tindakan tegas dari pemerintah untuk dan aparat untuk memastikan siapa yang bertanggung jawab kembali serangan ini untuk segera dituntaskan dan dibawa.

Karena bagi kita bahwa tidak bisa kita tolerir bentuk kekerasan seperti ini, apalagi dalam kegiatan membangun infrastruktur, membangun bangsa kita.
Di sisi lain, Komnas Hak Asasi Manusia angkat bicara mengenai insiden penembakan ini.
Bagi Komnas HAM, penanganan yang melibatkan masyarakat dan pemerintah Papua menjadi hal yang krusial.
Agar tidak berkembang menjadi permasalahan hak asasi manusia di kemudian hari.
Untuk mengetahui informasi terkini proses evakuasi dan juga pemindahan korban,
Serta proses penangkapan kelompok bersenjata di Papua, kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan.
Langsung saja, bagaimana perkembangan terkini dari semua poin-poin yang tadi?
Terima kasih Prabu dan Daniar.
Sampai saat ini di Bandara Timika saat ini sedang berlangsung persiapan untuk pelepasan jenazah Sertu Anumerta Handoko.
Sertu Anumar Tandepo ini adalah korban TNI dan dari anggota TNI yang gugur pada saat penyerangan di Distrik Mbua pada tanggal 2 Desember lalu.
Jenazah kemudian nantinya akan dibawa menuju ke Sorong, ke tempat kediamannya di Sorong.
Dan selain jenazah Sertu Handoko, nantinya juga akan ada 15 jenazah yang dievakuasi dari lokasi penembakan di Puncak Tabo.
Yang penemuan jenazah ini ditemukan oleh aparat TNI dan gabungan, aparat TNI dan Polri gabungan.
Beberapa pada kemarin.
Jadi 15 jenazah tersebut nanti akan dibawa ke Bandara Timika di saat ini.
Dan kemudian akan dilakukan otopsi, visum dan lain sebagainya.
Dan identifikasi juga dilakukan di Bandara Timika.
Baru kemudian diserahkan kepada pihak masing-masing keluarga.
Selain 15 jenazah yang ditemukan di puncak Tabo tersebut,
Aparat gabungan juga menemukan satu orang korban yang masih hidup dan nanti juga akan ikut dievakuasi dan kemudian juga akan diberikan perawatan.
Bandara Timika saat ini nantinya akan
Dibentuk semacam posko TNI dan Polri untuk melakukan semacam pusat operasi untuk penyelamatan atau evakuasi dan yang lain sebagainya yang terjadi di tembakan.
Perlu kita ketahui bahwa serangan tersebut terjadi di dua distrik.
Yaitu di mana kedua distrik tersebut berjauhan.
Jadi aparat TNI dan Polri dari distrik Mbua menuju distrik Yigi itu harus berjalan kaki selama 8 jam.
Jadi medannya cukup berat.
Karena itu evakuasi masih belum bisa dilakukan.
Saat ini aparat TNI dan Polri dan aparat gabungan masih berupaya melakukan evakuasi.
Terutama di distrik Yigi yang belum sepenuhnya bisa dikuasai dan sampai pada sore kemarin.
Iwan Hermawan, terima kasih Iwan atas laporan Anda dan kita tentu masih menantikan bagaimana perkembangan selanjutnya.
Dan tadi ya, masalah geografis medan cukup berat juga menjadi satu tantangan, tapi.